Partai Masyumi kembali aktif setelah deklarasi resmi dilakukan pada Sabtu 7 November.
Yang juga bertepatan dengan hari ulang tahun ke-75 Partai Masyumi.
Deklarasi partai dilakukan di Gedung Dewan Dakwah Jakarta Pusat.
Dalam deklarasinya, Partai Masyumi berjanji akan berjihad demi terlaksananya ajaran dan hukum Islam di Indonesia.
Usai deklarasi pada Sabtu 7 November, Partai Masyumi juga akan mengumumkan calon Majelis Syuro Partai.
Adapun calon-calon Majelis Syuro di antaranya mantan penasihat Komisi Pemberantasan Korupsi Abdullah Hehamahua.
Mantan Menteri Kehutanan MS Kaban, Wasekjen MUI Tengku Zulkarnain.
Budayawan Ridwan Saidi, hingga Kiai Abdul Rosyid Syafi'i.
Masyumi awalnya adalah akronim dari Majelis Syuro Muslimin Indonesia.
Merupakan organisasi masyarakat yang dibentuk Jepang pada tahun 1945.
Keputusan untuk memakai Masyumi sebagai nama partai diambil dalam Kongres Umat Islam pada tanggal 7 hingga 8 November 1945.
Dalam anggaran dasarnya, Masyumi memiliki tujuan untuk melaksanakan ajaran dan hukum Islam dalam kehidupan masyarakat dan negara.
Partai Masyumi kemudian meredup setelah para petingginya terlibat dalam pemerintahan revolusioner Republik Indonesia atau PRRI.
Yang dianggap sebagai gerakan separatis oleh pemerintah.
Pada 17 Agustus 1960, Soekarno resmi membubarkan Masyumi lewat Kepres nomor 200 tahun 1960.
Dan memenjarakan para kadernya yang terlibat PRRI.
Hari ini sejumlah petinggi Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI dan sejumlah tokoh lainnya.
Mendeklarasikan kembali aktifnya Partai Masyumi di era demokrasi liberal.
Partai Lawas Masyumi pernah menjadi partai ideologis Islam yang cukup diperhitungkan di kancah perpolitikan Indonesia.
Apakah hal serupa bisa kembali diulang?
Atau deklarasi Masyumi Reborn hanya menjadi wadah politik bagi kelompok yang tidak puas atas pemerintahan saat ini.
Kita akan berbincang dengan anggota Majelis Syuro Partai Masyumi, MS Kaban, dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia,
Selamat malam, Assalamualaikum Pak Kaban dan Mas Adi.
Selamat malam, Elvira.
Saya ke Pak Kaban terlebih dahulu.
Menarik ketika hari ini akhirnya secara resmi kembali diluncurkan, kembali diaktifkan Partai Masyumi.
Pertanyaannya apa yang berbeda?
Di tahun 90-an, 99, Partai Masyumi baru saat itu muncul.
Keraguan sempat akan muncul tapi belum ada kepastian dan hari ini secara resmi dideklarasikan.
Apa jualannya kali ini?
Tanda kutip, Pak Kaban?
Jadi sebenarnya apa yang di apa istilahnya yang dideklarasikan pada hari ini sudah dilakukan penjajakan.
Semacam penelitian yang digagas dari Dewan Dakwah Islamiyah Indonesia.
Jadi sudah hampir 1,5 tahun lamanya.
Dibentuk panitia ya, panitia persiapan pembentukan Partai Islam.
Islam Indonesia yang memiliki nuansa ideologi Islam gitulah.
Nah, ternyata dari hasil penjajakan itu yang kita lakukan hampir di seluruh Indonesia.
Ternyata Masyumi itu memiliki daya magnet tersendiri.
Pada apakah anak keturunan, keluarga, dan kemudian beberapa waktu yang lalu kita berkumpul berbagai tokoh.
Dan kesimpulannya, Masyumi ini perlu diaktifkan lagi spiritnya dalam rangka memperkuat negara kesatuan Republik Indonesia.
Saya ingin konfirmasi, betulkah bahwa ini menjadi wadah bagi kelompok yang tidak puas dengan pemerintahan?
Tidak mendapatkan wadah untuk mengekspresikan politiknya karena beberapa adalah petinggi kami.
Kemudian juga elit dari 212, Pak Kaban?
Saya kira kalau bahasa seperti itu tidak tepat juga ya.
Karena begini, tadi saya katakan bahwa panitia persiapan pembentukan Partai Islam Ideologi ini.
Ini sudah dipersiapkan 1 tahun setengah yang lalu.
Sudah dilakukan seperti Saudara Ahmad Yani.
Kemudian Abdullah Hamawa, Ridwan Saidi.
Bahkan kami pernah mengajak Pak Bahtiar Hamzah.
Kita lakukanlah diskusi yang cukup panjang itu.
Jadi kalau ini tadi dibawa-bawa kami.
Ya kami kan sebetulnya ini ada satu gerakan moral.
Jadi bukan partai politik sedangkan ini.
Partai Islam ini itu saya katakan tadi sudah dilakukan penelitian lah.
Persiapan, panitia persiapan untuk pembentukan Partai Islam itu.
Jadi, nah kebetulan ya aktivis-aktivis yang ada di dalam panitia persiapan Partai Islam ini.
Beberapa waktu yang lalu ya, secara bersama-sama dengan tokoh-tokoh.
Berhimpun dalam satu organisasi gerakan moral.
Nah, saya kira ini berbeda.
Ini juga barangkali bisa menjadi satu jawaban.
Kalau orang selama ini mengatakan kami akan menjadi partai politik.
Ya, saya kira tidak seperti itu.
Tidak seperti yang banyak diputar balik atau dipolitisir itu. Nah,
Sedangkan Partai Masyumi ini.
Nah, setelah kita telah ada Masyumi yang dulu dibikin Bang Ridwan.
Didirikan Bang Ridwan Saidi.
Kemudian ada juga Abib Muksin Alatas.
Kemudian saudara Abdul Hamahua.
Nah, semuanya itu kita lakukan penelusuran-penelusuran.
Dan kemudian ternyata sepakat bahwa spirit.
Spirit Masyumi itu ternyata masih memiliki daya magnet yang cukup kuat.
Kepada lapisan masyarakat.
Dan kami juga bukan hanya itu.
Kami juga seperti tadi kami mengundang Pak Dr. Amin Rais.
Karena Pak Amin Rais juga membuat Partai Umat gitu kan.
Nah, ini semua kita dalam rangka membangun kebersamaan.
Membangun kekuatan politik Islam.
Jadi nggak ada kaitannya dengan sakit hati.
Ngapain sakit hati sama pemerintah sekarang gitu kan.
Spiritnya ingin membangun kekuatan partai-partai Islam.
Kenapa kemudian menggunakan nama Masyumi?
Kenapa tidak semangatnya saja yang digunakan?
Seperti tadi Pak Kaban katakan, ini sudah ditelaah selama sekitar 1 tahun.
Kenapa tidak menggunakan ataupun jualan tanda kutip dengan partai ataupun nama partai yang lain?
Ya, kan kita sudah punya pengalaman ya.
Kira ini pengalaman yang panjang ya sejak tahun 19.
Bagaimana Masyumi sebenarnya kalau mau lebih jujur.
Bung Karno memang membuat surat.
Tapi sebelum surat Bung Karno itu sampai.
Masyumi membubarkan diri.
Ya. Jadi sebetulnya ini ada satu gap sejarah yang harus dipahami oleh masyarakat.
Jadi ketika tahun 1998 itu ada suasana yang begitu terbuka.
Lalu berdirilah partai-partai politik.
Islam. Nah, dia
Sekarang ternyata setelah kita dilihat perkembangan kita sekarang ini kan.
Coba sekarang ini kan sepertinya ya.
Kekuatan politik Islam itu ya semakin lama.
Semakin dipersempit dengan nuansa-nuansa yang tumbuh di tengah-tengah kehidupan kita bernegara hari ini.
bagaimana kekuatan politik kita sekarang ini
kenapa kekuatan politik kita ini dipersempit dengan memulai dengan kekuatan politik
Kan sudah final dalam.

Semua itu harus ditumbuh kembangkan.
Dengan semangat kebersamaan membangun Indonesia gitu.
Baik, saya ke Mas Adi dulu, Pak Kaban.
Menarik ketika melihat begitu banyaknya partai baru, Partai Umat.
Sebelumnya sudah dideklarasikan oleh Amin Rais. Hari
Partai Masyumi kembali dihidupkan. Mas Adi melihatnya bagaimana? Apakah peluang Masyumi cukup kuat atau ini hanya jualan nama saja? Ya, pertama begini Elvira, kalau melihat Party ID atau identitas kepartaian kita itu kan cukup rendah.
Kemudian Agustus lalu saya juga kebetulan survei, cuma tidak sempat dirilis karena COVID.
Mereka ini adalah swing yang iman politiknya masih belum ke mana mana.
Jadi sebenarnya wajar kalau partai partai baru ini bermunculan.
Karena begitu banyak captive market politik yang bisa dikapitalisasi, bisa diolah untuk menjadi bagian dari konstituen mereka.
Termasuk apa yang dilakukan oleh Masyumi, Partai Umat gitu ya, ataupun Partai Gelora.
Nah, cuman satu hal.
Masyarakat saat ini itu memang cukup alergi terhadap partai politik.
Peran peran mereka nyaris tidak pernah hadir.
Dan hanya hadir menjelang 5 tahun sekali saja.
Bawa sembako, bawa kerudung gitu ya.
Bawa logistik sebagai alat mobilisasi untuk mendapatkan dukungan.
Nah, dalam konteks itulah sebenarnya Masyumi Rebound ini mendapat satu tantangan yang cukup besar ke depan.
Akan seperti apa.
Portofolio politiknya sehingga bisa diterima oleh masyarakat.
Yang kedua yang ingin saya katakan.
Munculnya Masyumi rebound, saya kok menduga ini akan memunculkan satu ketegangan politik yang nggak berkesudahan.
Terutama dengan kelompok kelompok nasionalis yang memang belakangan agak sedikit alergi dengan istilah istilah Islam itu.
Apalagi misalnya Masyumi ini ke dalam banyak hal memiliki satu sejarah yang tidak cukup baik di bangsa ini.
Kalau dalam sejarah yang ditulis banyak ilmuwan, Masyumi ini kan dibubarkan.
Bukan membubarkan diri seperti yang disampaikan oleh Bang Kaban.
Karena banyak aktivisnya diduga terlibat dalam gerakan gerakan separatis.
Seperti PRRI, DII, dan seterusnya, dan seterusnya.
Apalagi ada asas partai mereka yang mencoba untuk menerapkan hukum Islam dalam berbangsa dan bernegara.
Ini yang saya sebut sebagai satu potensi terjadi gejolak politik.
Friksi friksi yang mungkin akan semakin melebar.
Terutama dengan pihak pihak nasionalis yang belakangan memang agak tidak terlampau nyaman.
Dengan gerakan-gerakan Islam yang belakangan ini muncul gitu ya.
Inilah yang saya kira ketegangan ideologi ke depan akan semakin kuat.
Di tengah semakin banyaknya partai politik yang muncul.
Apalagi misalnya kalau kita melihat pentolan Masyumi ini adalah kelompok kelompok senior yang memang dalam framing politik itu cukup islamis.
Memiliki satu narasi keislaman yang cukup kuat.
Kalau ditangkap secara rata rata ke umum.
Misalnya Partai Umat ataupun Partai Masyumi rebound.
Itu kan terkesan sangat anti terhadap partai sekuler.
Partai yang tidak ramah terhadap umat Islam.
Partai yang cenderung setuju dengan kriminalisasi terhadap ulama.
Dan seterusnya. Ini yang saya bilang.
Bahwa ke depan partai politik ini akan terjebak pada suatu konflik ideologi yang cukup berkepanjangan.
Ini bagus selama dikelola dalam bingkai demokrasi.
Yang tidak bagus itu kalau kemudian muncul fatwa fatwa saling mengkafirkan.
Merasa dirinya paling benar sementara kelompok orang lain yang salah.
Cukup sudah pemilu 2019 lalu melahirkan satu luka politik yang cukup luar biasa.
Sehingga muncul statement kan ada partai setan, ada partai Allah, dan lain lain.
Saya kira politik itu urusan duniawi.
Jadi politik itu bukan soal jalan masuk surga.
Tapi bagaimana jadi presiden, bagaimana anggota DPR, menjadi kepala daerah.

Yang kemudian menjadi satu diskursus politik yang saya kira akan menarik ke depan kita cermati.
Apakah betul munculnya Masyumi Rebound ini sebagai reinkarnasi?
Munculnya kembali semangat Islamisme, politik Islam di Indonesia.
Yang mencoba untuk membuat satu jarak politik dengan kelompok kelompok nasionalis belakangan yang.
Memang terlampau tidak happy dengan kelompok kelompok Islam gitu ya.
Ini penting sebenarnya bagaimana portofolio, profiling.
ini penting sebenarnya bagaimana portfolio profiling
Satu gerakan politik mereka itu.
Apakah bisa diterima oleh masyarakat atau justru hanya melahirkan ketegangan politik yang tidak berkesudahan.
Baik Mas Adi, nanti kita akan konfirmasi lagi kepada Pak Kaban.
Karena sejauh ini memang baru deklarasi yang disampaikan dan secara resmi memang juga belum didaftarkan Kementerian Hukum dan HAM.
Apakah betul Partai Masyumi Baru ini kemudian anti partai sekuler?
Kemudian.
Apa ideologi dasarnya? Nanti kita akan berbincang sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Menakar peluang Partai Masyumi, kami masih membincangkan hal itu malam hari ini masih bersama saya Adi Prayitno.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, sambil menunggu juga sambungan dengan anggota Majelis Syuro Partai Masyumi MS Kaban.
Pak Kaban sudah kembali bergabung bersama kami.
Oke, baik. Tadi kita berbicara mengenai ideologi. Saya ingin membacakan sedikit karena tadi juga melihat bagaimana proses deklarasi yang dilakukan melalui kanal internet begitu.
Saya ingin membaca karakter Partai Masyumi. Yang pertama, tidak dibenarkan mempunyai pengurus dan atau caleg non-muslim di seluruh Indonesia.
Karena mustahil mereka mendukung pelaksanaan syariat Islam.
Kemudian tidak dibenarkan koalisi dengan partai sekuler dan atau partai yang menolak syariat Islam, baik dalam pemilu, pilkada maupun kegiatan pemerintahan.
Kemudian selanjutnya Partai Masyumi bukan saingan partai-partai Islam yang sudah ada, tapi saingan bagi partai sekuler dan partai-partai yang anti syariat Islam.
Partai Masyumi hadir untuk menjadi kawan perjuangan partai-partai Islam yang
Sudah ada. Ini yang kemudian nanti akan menjadi bagian dari ADART partai.
Ya, gini, itu kan kalau tadi diperhatikan, ya kan, kalau itu tadi diperhatikan, yang disampaikan tadi itu ada semacam penyerahan dokumen-dokumen.
Penyerahan dokumen-dokumen dari Partai Masyumi yang ada ke tim panitia.
Dan itulah yang akan diolah oleh
Jadi artinya apa yang menjadi pikiran-pikiran yang sudah dituangkan tadi itu.
Itu akan dioleh Majelis Syuro Partai dalam melihat itu secara utuh dalam konteks Indonesia.
Karena Partai Masyumi tadi kan Partai Islam Indonesia.
jadi partai ini adalah
Jadi partai ini adalah.
Partai yang berada di Indonesia.
Nah, kita tahu dalam konteks berindonesia kita punya undang-undang.
Kita punya Undang-Undang Dasar 45, kita punya Undang-Undang Partai Politik.
Kita punya undang-undang bagaimana menjadi peserta pemilu dan sebagainya.
Nah, tentu ini semua ya kan itu akan dioleh oleh Majelis Syuro.
Ya, apakah pikiran-pikiran yang tadi itu disampaikan itu
Itu istilahnya relevan atau dapat dilaksanakan di
Karena kita tadi bahasanya adalah partai politik Islam di Indonesia.
Karena kita ini harus tetap menghimpun spirit nasionalisme dan Islam dalam konteks bernegara.
Nah, kalau kita kembali kepada prinsip dasar negara kita yang berdasarkan pada ketuhanan, ya sebenarnya.
Apa yang dikatakan oleh Elvira tadi, sebenarnya kalau secara ras logikanya.
Kenapa harus terjadi pertentangan?
Kenapa terjadi pertentangan-pertentangan itu?
Bukankah itu sudah selesai?
Ya, sudah selesai dalam perdebatan dan tertulis dalam undang undang dasar kita bernegara.
Nah, apa yang terjadi sekarang seperti sebuah ketegangan-ketegangan sedemikian rupa itu.
Karena memang sudah tidak lagi kita menjalankan.

Ya, walaupun saya sebenarnya tidak terlalu sepenuhnya setuju dengan pandangan Bung Elvira tentang masalah PRRI dan sebagainya itu.
Apalagi tadi dikaitkan dengan Kartosuwiryo.
Saya kira itu ada sejarah sendiri tentang kenapa Kartosuwiryo pada waktu itu seperti itu.
Dan toh Masyumi, ya kan, toh Masyumi pada waktu itu juga tetap bersikap terhadap NKRI, ya, terhadap NKRI.
Apalagi bagaimana mosi integrasi Dr. Muhammad Nasir yang bahwasanya NKRI itu adalah cita-cita berdirinya negara Republik Indonesia.
Jadi banyak hal yang masih dalam perdebatan secara akademik yang bisa kita jelaskan kepada publik.
Tapi dalam konteks berpartai ini saya kira.
Kita ingin memperjuangkan apa yang menjadi aspirasi yang dimiliki para pendukung-pendukung Partai Islam Masyumi ini.
Begitu juga saya kira dengan partai Umat yang dikelola oleh Pak Amin Rais.
Jadi kami melihat bahwa.
Jika kita melihat begitu banyak partai Islam yang saat ini sudah juga mulai eksis.
Tanda kutip ya, meskipun tadi Anda mengatakan progresnya belum maksimal.
Apa yang membedakan Masyumi dengan partai-partai Islam yang lainnya?
Sudah tentu kan masyarakat muslim itu kan.
Saya kira semua orang sudah tahu.
Dia memiliki apa namanya.
Katakanlah pemahaman pemahaman pemikiran yang cukup beraneka.
Sesuai dengan manhajnya masing-masing.
Sesuai dengan mazhab politiknya masing-masing.
Nah, sudah tentu ada penekanan-penekanan tertentu.
Ya, penekanan-penekanan tertentu.
Nah, apalagi kalau dilihat.
Yang bergabung sekarang ini.
Ada satu hal yang paling membedakan adalah.
Kalau dulu semua ormas-ormas Islam itu mendukung Masyumi.
Sekarang adalah tokoh-tokoh, para aktivis-aktivis.
Yang dia bisa menjadi anak biologis.
Dia bisa menjadi anak ideologis.
Yang berhimpun membangun sebuah cita-cita.
Bagaimana Indonesia ini dengan spirit Mukadimah Undang-Undang Dasar 45.
Dan kemudian Islam sebagai komunitas masyarakat yang mayoritas.
Yang memperjuangkan aspirasinya.
Sesuai dengan tantangan-tantangan bangsa yang akan dihadapi.
Misalnya masalah hutang luar negeri.
Nah, saya kira Mas Romi nanti punya perhatian yang besar.
Bagaimana cara mengatasi utang luar negeri ini.
Ini kan bisa kita sosialisasikan sebagai sebuah perjuangan.
Karena kita punya konsep bagaimana mengatasi utang luar negeri.
Dengan menghadapi sistem-sistem yang ada sekarang gitu kan.
Jadi ada penekanan-penekanan.
Saya tanya ke Mas.
Sebentar, kalau dikatakan bahwasannya ini adalah kita memperjuangkan tadi masalah hukum-hukum Islam.
Bukankah selama ini banyak undang-undang kita itu yang selaras?
Sesuai dengan hukum hukum Islam.
Ya tinggal bagaimana melaksanakannya.
Nah, bagi kita memang undang-undang pidana yang sekarang ini peninggalan Belanda itu.

Nah, kalau kita perjuangkan ada nilai-nilai hukum.
Hukum yang kemudian lebih modern, lebih maju, lebih sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Kan sah-sah saja.
Baik, saya ke Mas Adi.
Mendengar tadi tanggapan Pak Kaban.
Kalau saya sih dua hal, Elvira.
Pertama, ada semacam ketakutan ketika jargon-jargon Islamisme itu dimunculkan ke ruang publik.
Misalnya syariat Islam, hukum Islam, dan semacamnya.
Ada kesan Indonesia itu akan kembali pada.
Satu fase politik di mana perdebatan tentang ideologi Islam dan nasionalis itu cukup kuat.
Dan yang dikhawatirkan gitu ya adalah Indonesia ini menjadi negara Islam yang dalam praktiknya itu menakutkan.
Ada hukum rajam, potong tangan, dan seterusnya.
Seperti di negara negara Islam lainnya.
Kan begitu sebenarnya.
Ketika ada jargon-jargon Islamisme seperti syariat Islam dan hukum Islam itu ada dalam konsensus politik kita saat ini.
Ini yang sepertinya yang saya sebut di awal bahwa akan semakin menyuburkan ketegangan ketegangan politik dengan kelompok kelompok nasionalis yang memang belakangan ini cukup alergi dengan terminologi Islam itu.
Yang kedua, jangan sampai jargon jargon Islam itu hanya nyaring di permukaan.
Hanya bagus yang ada dalam ADART.
Dalam praktiknya itu sama dengan partai politik yang lainnya.
Coba kita cek misalnya Elvira dan Bang Kaban.
Revisi Undang-Undang KPK.
Semua partai politik bersekongkol untuk setuju.
Tidak ada satu diferensiasi politik yang kemudian membedakan mana partai nasionalis dan partai Islam.
Misalnya pada satu isu tentang politik dinasti.
Semua sama tuh.
Partai Islam, mau partai nasionalis atau nasionalis religius, sama mendukung.
Adanya politik dinasti.
Ataupun tentang politik uang, tentang mahar politik, tentang ekologi dan kerusakan sistem.
Itu nyaris tidak ada membuat partai politik itu punya satu positioning yang cukup jelas.
Kan percuma akhirnya punya jargon Islam.
Percuma akhirnya punya jargon jargon nasionalis.
Kalau hal hal yang sifatnya substansial di negara ini tidak menjadi harga mati.
Karena dalam satu terminologi demokrasi itu sederhana.
Sistem politik demokratis itu memaksa semua partai politik berperilaku sama.
Apa orientasinya? Kekuasaan untuk menang.
Dengan cara apa pun.
Politik uang, sogok mesogok, ada mahar politik, melanggengkan politik dinasti.
Kerusakan lingkungan juga tidak ada yang respon.
Kenaikan BBM juga banyak yang mendukung dan seterusnya dan seterusnya.
Yang membedakan di antara mereka itu adalah soal kepentingan aja.
Bukan karena pada satu positioning isu tertentu.
Kan saya membayangkan kalau Mas Gumni rebound betul diseriusi ke depan.
Kan titipan kita yang dari jauh kan satu.
Anti politik uang, anti mahar politik, dan tolak para perusak lingkungan.
Nah, itu sebenarnya esensi dari nilai nilai Islam.
Kalau dalam praktiknya nanti ada revisi undang undang KPK, setuju.
Undang-undang Omnibus Law setuju gitu ya.
Dan yang lainnya untuk apa?
Bicara tentang satu ideologi yang sifatnya bombastis.
Tapi dalam praktiknya sama dengan partai partai yang lainnya.
Menjadi penting bahwa partai partai politik baru ini harus punya jenis kelamin politik yang berbeda dengan partai politik yang lainnya.
Betul bahwa orientasi politik itu adalah kekuasaan.
Tapi ingat, ada satu ideologi yang sebenarnya diperjuangkan.
Yaitu tentang idealisme menjaga keutuhan kebangsaan kita itu.
Dari rangrongan para korupsi.
Dari ekologi yang kemudian semakin rusak dan semacamnya.
Karena semua hampir partai politik itu bermasalah dengan korupsi.
Karena hampir semua partai politik di negara ini.
Mentoleransi kerusakan kerusakan yang ada di negara ini.
Melalui perwakilan mereka tentu saja yang menjadi pejabat publik.
Ini sepertinya yang harus menjadi PR kita bersama.
Jangan sampai munculnya partai partai baru ini hanya semacam artifisial dalam permukaan.
Tapi dalam praktiknya juga sama.
Kok ujung ujungnya rebutan kekuasaan dan nggak peduli dengan suara suara masyarakat.
Sekarang kita tagih misalnya.
Siapa yang peduli terhadap persoalan corona?
Adakah misalnya spanduk, baliho, dan bantuan bantuan yang berlabelkan partai politik?
Nyaris nggak ada.
Munculnya banyak partai politik.
Hanya menambah daftar begitu banyak partai partai baru.
Tapi dalam proses aksentuasi mereka ini tidak pernah hadir.
Di tengah kesulitan hidup yang dihadapi oleh masyarakat.
Mereka tidak pernah hadir dalam persoalan persoalan besar kebangsaan.
Coba bayangkan, demokrasi kita makin maju.
Partai politik semakin tumbuh hampir setiap tahun.
Tapi korupsi semakin menjadi jadi.
Kerusakan lingkungan semakin terjadi di mana mana.
Praktik politik dinasti ini menyebar.
Bukan hanya di daerah daerah.
Tapi juga sudah masuk pada level kekuasaan istana.
Mas Adi, saya menangkap itu bukan.
sudah cukup pesimis begitu

Bagaimana kemudian partai politik bisa menjadi saluran politik Indonesia.
Untuk menciptakan demokrasi yang lebih baik.
Mengapa tidak memberikan peluang?
Dan apakah sejumlah tokoh yang kemudian saat ini masuk dalam Majelis Syuro Partai Masyumi ini
Tidak, Anda melihatnya apakah ini orang-orang yang tepat untuk membawa contoh demokrasi yang baru?
Atau sama saja seperti tadi Mas Adi sampaikan?
Ya, kalau melihat optimisme tentu saja ada ya.
Orang orang seperti Bang Kaban, kemudian Ahmad Yani dan lain lain ini.
Menjadi satu lokomotif perubahan.
Satu sistem politik kita yang sebenarnya sudah akut ya rusaknya.
Bukan hanya soal kaderisasi yang tidak ada.
Tapi sistem politik yang kemudian menjadi mata rantai kekuasaan politik yang.
Sukar untuk diselesaikan, Elvira.
Bisa tidak misalnya Masyumi Ribon ini melawan kelompok oligarki politik.
Yang sudah menyebar ke hampir semua kekuasaan politik.
Terutama yang ada di partai partai itu.
Kalau itu yang bisa dilakukan.

Masyumi Reborn ini akan mendapatkan perhatian.
Yang cukup serius dari masyarakat.
Tapi kalau tampilannya sama.
Tidak sangar misalnya kalau ada isu isu korupsi.
Tidak sangar misalnya ketika ada politik dinasti dan politik uang.
Ya untuk apa bikin partai baru yang
Saya kira ambang batas parlemen kemungkinan besar akan dinaikkan untuk di 2024.
Berat perjuangan bagi Masyumi Rebon tentu saja.
Ini yang saya sebut bahwa harus ada satu jenis kelamin politik yang berbeda.
Mas Yuni Ridwan ini dengan yang lainnya.
Jangan hanya nyaring pada persoalan ideologi.
Tapi tidak sangar dalam persoalan persoalan keseriusan yang dihadapi bangsa saat ini.
Itu saja sih poinnya.
Baik, saya ke Bang Kaban. Ditantang tuh dengan perkataan apakah bisa cukup sangar berbeda dengan partai yang lain.
Sekarang baru Masyumi mendeklarasikan majelis suranya aja.
Respon sedemikian rupa ya kan.
Tadi kemudian juga tadi sudah menyebutkan bagaimana catatan-catatan terhadap.
Saya kira itulah yang harus kita tampilkan.
Harus kita tampilkan dengan bahasa bahasa yang sesuai dengan alam pemikiran.
Bagaimana kita untuk ikut dalam memperbaiki.
Betapa kita melihat bahwa partai partai politik itu sepertinya tidak lagi melihat kepentingan.
Dalam konteks kehidupan kita secara utuh dalam berbagai macam sistem.
Tapi satu hal juga bahwa partai partai politik yang ada sekarang ini juga sudah menjadi korban dari sistem perundang undangan yang dibuat sendiri.
Contoh tadi disebutkan dengan masalah threshold.
Apa arti threshold yang ditingkatkan dalam konteks berdemokrasi?
Bukankah itu akan menutup peluang-peluang?
Kenapa kita tidak malu terhadap pemilu?

Tahun 55 partai politik bisa ikut jadi peserta pemilu.
Kemudian ormas-ormas bisa menjadi peserta pemilu.
Individu bisa peserta pemilu.
Lalu dunia mencatat itu pemilu yang paling jujur.
Nah, sekarang dengan threshold, sebenarnya sejak zaman Orde Baru kalau kita mau mengkritisi zaman Pak Harto.
Pemilu, pemilu, pemilu itu kan selalu dengan nuansa yang sudah seperti didesain.
Partai A sekian persen, partai B sekian persen, partai A sekian puluh persen.
Nah, kita robah dengan semangat reformasi.
Tapi perjalanan selanjutnya, partai politik itu seperti dikekang dengan bahasa electoral threshold.
Parliamentary threshold yang ujung-ujungnya orang-orang cerdas, orang-orang yang bermoral,
Orang-orang yang memiliki idealisme sulit untuk tampil karena semuanya terperangkap dengan NPWP itu.
Nah, ini kan yang harus kita robah.
Ini yang harus menurut saya harus dihapuskan dalam kancah demokrasi kita di Indonesia ini.
Nah, tapi itu tadi saya setuju bahwa bagaimana kekuatan-kekuatan politik yang sekarang itu mereka ingin mempertahankan dinastinya.
Nah, kalau itu tetap dipertahankan, ya Indonesia akan menjadi, saya pikir jauh.
Jauh dari apa yang menjadi cita-cita kita membangun negara.
Baik, Pak Kaban, kita tunggu bagaimana nyaringnya Partai Masyumi ini nanti.
Apakah ada kejutan-kejutan lainnya sehingga partai ini kemudian memiliki cukup peluang dalam kancah perpolitikan Indonesia?
Pak Kaban, terima kasih. Mas Adi, terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.